Dari jalan-jalan di DKI Jakarta, kita ke pemerintah Provinsi DKI Jakarta yang menggratiskan ongkos untuk naik bus Transjakarta.
Kebijakan ini berlaku untuk warga kategori khusus diperluas.
Ya, kini layanan itu juga dapat dinikmati oleh warga lanjut usia atau 60 tahun ke atas, penyandang disabilitas, kemudian veteran, peserta Kartu Perlindungan Sosial Jabodetabek, dan juga penduduk pemegang Kartu Tanda Penduduk atau KTP Kepulauan Seribu.
Nah, untuk melihat juga nih bagaimana antusiasme warga terhadap layanan bus gratis ini, sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di halte Ragunan, Jakarta Selatan.
Ya, selamat pagi Albi. Albi, sejauh ini bagaimana infrastruktur pendukung ketika kita berbicara mengenai digratiskannya layanan bus Transjakarta ini bagi kaum disabilitas?
Sejauh ini bagaimana infrastruktur yang disediakan oleh pengelola Transjakarta bagi kaum disabilitas menurut pengamatan Anda?
ya sejauh ini bagaimana infrastruktur yang disediakan oleh pengelola transjakarta bagi kaum disabilitas menurut pengamatan anda
Alfian dan juga Sheryl, saat ini saya berada di kawasan halte Ragunan, khususnya halte Transjakarta.
Dan sesuai dengan peraturan Gubernur Pemprov DKI Jakarta tahun 2016 nomor 160 yang menyatakan bahwa setiap lansia di atas 60 tahun.
Lalu penyandang disabilitas, veteran, dan juga pemegang kartu raskin ataupun kartu perlindungan sosial Jabodetabek.
Dan juga para pemilik KTP Kepulauan Seribu ini akan digratiskan untuk menggunakan bus Transjakarta di seluruh koridor yang ada di DKI Jakarta.
Alfian dan juga Sheryl, saya akan tunjukkan ada satu loket yang memang saat ini belum terlihat ada sejumlah orang yang terdata tadi untuk melakukan pendaftaran.
Tapi ini sudah dibuka sejak pukul 6 waktu Indonesia Barat dan diprediksi akan terus dilakukan sampai dengan tanggal 17 Oktober 2016 mendatang.
Dan terkait dengan infrastruktur yang nantinya ditujukan kepada orang-orang ataupun kaum-kaum disabilitas, lansia ini.
Secara fasilitas memang seperti halte busway ini misalnya, Alfian dan juga Sheryl, saya bisa tunjukkan.
Ini adalah salah satu akses jalan masuk yang mungkin nanti bisa digunakan oleh para lansia yang menggunakan kursi roda.
Ataupun para penyandang disabilitas yang juga menggunakan kursi roda agar bisa dengan mudah ataupun leluasa masuk ke halte Transjakarta ini.
Dan untuk dari informasi yang saya dapatkan dari Humas PT Transjakarta sendiri, yaitu Prasetyo Budi menyatakan bahwa saat ini sudah ada 103 bus Transjakarta gandeng.
Yang memang ini layak atau dihususkan untuk para kaum disabilitas, dan juga 14 unit lainnya adalah merupakan
Bus Transjakarta yang bertingkat.
Dan ini artinya sejumlah infrastruktur ataupun fasilitas dari pihak Transjakarta sudah mulai dibenahi.
Walaupun di sejumlah tempat dari pengamatan kami masih ada beberapa halte Transjakarta yang mungkin walaupun secara infrastruktur sudah ada akses masuknya.
Tetapi untuk jalan-jalannya mungkin masih terhalang trotoar ataupun untuk integritas dengan kendaraan ini masih sulit seperti itu.
dan nantinya ini kartu transjakarta card ini akan mulai berlaku digunakan pada tanggal satu november dua ribu enam belas
dan nantinya ini kartu transjakarta card ini akan mulai berlaku digunakan pada tanggal satu november dua ribu enam belas

Setiap orang yang mendaftar di loket ini salah satunya bisa kita lihat akan menerima kartu 15 hari masa kerja setelah melakukan pendaftaran dan bisa diambil di loket ini.
Dan kita akan coba tanyakan kepada salah satu warga yang baru mendaftar.
Selamat pagi, Bapak.
Bapak, namanya siapa Bapak?
Pak Joko berarti sudah di atas 60 tahun, Pak ya?
Bagaimana Pak dengan Pemprov DKI Jakarta yang saat ini mencanangkan atau melakukan penggratisan kepada Bapak salah satunya?
Oh, saya senang sekali dong.
Ya, karena satu gratis, dua dapat prioritas, jadi masuk duluan.
Nah, itu saya amat ya merasa berterima kasih lah sama Pemprov karena dia memperhatikan lansia.
Lalu Pak, Bapak berarti sehari-hari menggunakan Transjakarta, Pak?
Rutenya ke mana aja, Pak?
Saya biasanya menuju Kelapa Gading.
Menuju Kelapa Gading itu setiap hari?
Jadi dengan adanya penggratisan ini untuk lansia ataupun orang-orang kaum disabilitas tertolong ya Pak ya?
Wah, amat sangat.
Nah, sekarang kan armadanya juga banyak.
Ya pokoknya cepatlah gitu. Ya.
Untuk di dalam busnya sendiri, Bapak merasa nyaman Pak saat ini?
Saya pun hampir tiap hari pakai baju panjang dan jaket dan topi.
Kira-kira masih ada kekurangan yang mungkin dari saran Bapak sebagai pengguna Transjakarta yang harus ditambahkan gitu, Pak?
Waktu loading sama nurunin penumpang tuh ya.
Jadi kadang-kadang di shelter itu ngantri kelamaan.
Ya, bagaimana caranya supaya naik turun penumpang itu cepat.
Ada prioritas juga untuk kaum-kaum ini ya Pak, agar lebih mudah keluar masuk bus Transjakarta ya Pak ya?
Kalau itu yang susah karena kan udah di bus itu udah campur, nggak ada pintu khusus ya.
Yang untuk penyandang cacat pun kan juga keluarnya satu pintu juga.
kalau ini kan kita masuk ada pintu sendiri
Ada pintu sendiri.

Sendiri gitu.

Terima kasih Pak Joko.
Silakan melanjutkan perjalanan.
Hati-hati di jalan.
Ya, Alfian dan juga Sheryl, itulah salah satu komentar dari warga yang sudah mendaftar untuk
Mendapatkan Transjakarta Card agar bisa gratis untuk melakukan akses mobilisasi menggunakan.
Bus Transjakarta di seluruh koridor yang ada di DKI Jakarta.
Kembali ke studio, Alfian dan juga Sheryl.
Terima kasih banyak Albi Pratama.
Melaporkan langsung dari Jakarta.
Iya, Alfian, ini adalah sebuah kabar baik ya sebenarnya karena akhirnya lansia dan juga penyandang
Lebih mudah kalau mau menaik Transjakarta.
Untuk mengakses Transjakarta dan pergi ke mana pun tanpa ada rintangan atau halangan.
Ya, betul sekali.